Tinggi bulan pada saat matahari terbenam di Yogyakarta.
Atau hilal sudah wujud.
Dan di seluruh wilayah Indonesia.
Pada saat matahari terbenam itu.
Bulan berada di atas ufuk.
Ramadan 1443 Hijriah.
Jatuh pada hari Sabtu Pon 2 April 2022 Miladiah.
Bulan pada saat matahari terbenam di Yogyakarta.
Plus 4 derajat 50 menit dan 25 detik.
Atau hilal sudah wujud.
Dan di seluruh wilayah Indonesia.
Pada saat matahari terbenam itu.
Bulan berada di atas ufuk.
Umur bulan Ramadan 1000.
Dan tanggal 1 Syawal 1443 Hijriah.
Jatuh pada hari Senin Pon 2 Mei 2022 Miladiah.